Pada Rabu sore, penyidik Subdit Keamanan Negara Ditreskrimum Polda Jawa Timur melimpahkan berkas tahap 2.
Untuk 5 orang tersangka tragedi Kanjuruhan.
Mereka adalah Ketua Panpel Arema FC Abdul Haris.
Dan tiga anggota Polri.
Anggota Brimob AKP Hasdarwan.
Kabag Ops Polres Malang Kompol Wahyu Setio Pranoto.
Serta Kasat Samapta Polres Malang AKP Bambang Sidik.
Pelimpahan tahap 2 tersangka dan barang bukti dilakukan setelah jaksa peneliti menyatakan.
Berkas perkara untuk 5 tersangka ini dinyatakan lengkap syarat formil dan material dan dinyatakan P21.
Sementara berkas perkara satu tersangka lainnya.
Mantan Dirut PT LIB Ahmad Hadian Lukita dikembalikan jaksa peneliti ke penyidik.
Karena kurang syarat material atas pasal yang disangkakan.
Yakni pasal 359 atau 360 KUHP.
Dan atau pasal 103 ayat 1 Junto 52.
UU 11 tahun 2003 tentang keolahragaan.
Sehingga masih dalam tahap.
P19. Hari Selasa JPU telah.
Melaksanakan kegiatan Selasa tanggal 20 Desember.
Ini penuntut umum telah menyatakan sikap terhadap berkas perkara.
Atas nama tersangka Wimar.
Tersangka yaitu SS dari Panpel.
Tersangka AH dari Sipil.
Mishra, tersangka WS.
ada yang seru seru yang ditetapkan p dua puluh satu
Dari Polri, tersangka HM dan.
Anggota Polri.
Dinyatakan P21.
Terhadap perkara tersebut, Jaksa Penuntut Umum telah menyatakan P21 dan layak untuk diajukan ke tahap penuntutan. Terhadap perkara atas nama tersangka AHR dari PT RIB, kami kembalikan pada penyidik dikarenakan tidak terpenuhinya unsur pasal yang disangkakan. Ada 10 atau
Tersangka Ahmad Hadian Lukita saat ini tidak ditahan.
Mengingat masa penahanannya di penyidik telah habis.
Meski demikian, pihak penyidik menyatakan.
Akan tetap menjalani proses hukum.
Untuk tersangka Ahmad Hadian Lukita.
Dengan melengkapi kekurangan syarat material.
Sesuai petunjuk jaksa.
Yakni mengumpulkan keterangan saksi ahli.
Kami wajib untuk mengeluarkan dulu, mengeluarkan terhadap tersangka dimaksud.
Sambil lalu kami tetap berupaya untuk melengkapi syarat material.
Yang ada kekurangan tersebut.
Apa syaratnya yang jadi petunjuk dari Kejaksaan Tinggi?
Rencana kami akan berupaya untuk mencari keterangan ahli kembali.
Proses persidangan untuk lima tersangka tragedi Kanjuruhan.
Akan dilaksanakan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dengan alasan keamanan.
Setelah tahap dua ini,
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menunjuk 20 orang jaksa penuntut umum.
Untuk menangani sidang tragedi Kanjuruhan.
Berkas perkara 5 tersangka segera didaftarkan.
Ke Pengadilan Negeri Surabaya untuk segera disidangkan.
Wahyu Pratama, Surabaya.